Jelang pilkada, berita bohong atau hoax kerap terjadi di media sosial.
Hal ini bisa menimbulkan perpecahan dan juga konflik.
Karena itu Humas Polda Jawa Timur telah membentuk tim Cyber Troops untuk memberantas berita bohong.
Berita hoax atau berita bohong dalam masa tahun politik seperti saat ini akan tersebar secara luas di media sosial.
Bahkan berita hoax juga bisa menjadi sarana black campaign atau kampanye hitam.
Yang bisa menyudutkan dan bahkan memperburuk citra para pasangan calon kepala daerah.
Berita hoax yang berisi konten negatif biasanya memicu terjadinya perselisihan, permusuhan, dan bahkan pertengkaran.
Dan yang terlihat jelas dari konten berita hoax ini terlihat dari judul dan pengantarnya yang bermuatan provokatif.
Sedangkan dengan berita dari sumber yang terpercaya,
Biasanya berita yang tersebar telah melalui
Verifikasi data dan sesuai fakta dan tidak memihak pihak tertentu.
Apakah masyarakat masa kini telah mengetahui perbedaan berita hoax atau bukan?
Kalau berita hoax itu kan berita yang biasanya mengandung unsur-unsur untuk menjatuhkan seseorang.
Kayak gitu kan. Jadinya kita harus bandingkan dengan berita-berita lain juga.
Jadi kita nggak harus percaya dengan berita-berita tersebut.
Jadi kita perlu pembandingnya.
Tidak, Mbak, saya itu biasanya cari tahu.
Dengan berita yang lain yang bisa membedakan itu hoaks atau tidak.
Wah, itu tergantung, Pak.
Kalau sudah masuk ke ranah politis itu bedanya sangat tipis saya kira itu. Iya.
Di tengah maraknya berita bohong,
Humas Polda Jawa Timur membuat tim Cyber Troop.
Bekerja sama dengan 500 polsek, 39 polres dan polresta, dan juga netizen.
Tim ini akan bekerja 24 jam memantau berita hoax di beberapa media sosial.
Sejauh ini, tim Cybertroop telah memblokir lebih dari 400 akun.
Dan mempidanakan pemilik akun tersebut.
Ada tiga hal ya sebenarnya yang beberapa kali saya sampaikan di beberapa media.
Yang pertama adalah sumber ini jelas siapa yang mengutarakan daripada informasi yang keluar.
Apakah Polda, apakah Polres kalau dari institusi
apakah itu kabit humas apakah itu kapolres itu bisa dipercaya sumbernya jelas
Apa itu Kapolres, itu bisa dipercaya, sumbernya jelas.
Kemudian yang kedua adalah media yang menyampaikannya juga jelas.
Jangan media share, share, share, share dengan link yang bukan merupakan.
Karena banyak sekarang nih, banyak yang mengaku media padahal bukan media.
Menyampaikan share dengan link itu seakan-akan itu dari media, padahal bukan media.
Nah, ini yang menjadi salah satu konsen kita untuk kita perhatikan kepada publik.
Medianya harus jelas, yang bisa diakses publik, yang kemudian terpercaya.
Dan yang ketiga adalah isi daripada itu.
Kalau isinya kebencian, hoax, dan sara, menjelekkan orang lain.
Saya kira ini perlu difilter oleh publik.
Masyarakat diminta untuk lebih cerdas dalam memanfaatkan media sosial.
Agar tidak menjadi sarana memecah belah dan sumber konflik yang bisa berujung penjara.